Ya, kita ke informasi pertama, musikus I Gede Ari Astina alias Jerinx ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pencemaran nama baik dan ujaran kebencian.
Sebelumnya, drummer band Superman Is Dead ini dilaporkan oleh Ikatan Dokter Indonesia atau IDI Bali terkait unggahannya di media sosial yang bertajuk IDI Kacung WHO.
Kepastian ini disampaikan Diskrimsus Polda Bali, Kombes Pol Yuliarkus Nugroho, Rabu siang.
Kepada cnnindonesia.com, Kombes Yuliar mengatakan polisi langsung menahan Jerinx usai ditetapkan sebagai tersangka.
Penetapan status Jerinx dilakukan setelah dalam gelar perkara penyidik menemukan unsur pidana yang terpenuhi.
Polisi menjerat Jerinx dengan pasal 28 ayat 2 UU ITE terkait penyebaran ujaran kebencian.
Jerinx juga sudah telah meminta maaf kepada Ikatan Dokter Indonesia terkait unggahannya tersebut.